Untuk memberi solusi dan juga layanan yang lebih luas,
Telkom Indonesia terus melakukan perluasan bisnis.
Telkom Indonesia tidak hanya memberi layanan connectivity,
Namun juga memberi dan menyediakan platform dan layanan aplikasi digital.
Ekspansi bisnis Telkom Indonesia ini untuk memberikan manfaat.
Dan juga kontribusi terbaik untuk masyarakat.
Seiring kemajuan teknologi serta kebutuhan masyarakat dan bisnis,
Telkom Indonesia di bawah badan usaha milik negara terus mengembangkan layanan.
Telkom Indonesia yang bisnis awalnya berbasis teknologi komunikasi.
Kini terus melakukan perluasan layanan ke digital connectivity.
Mungkin kalau di Telkom bukan transisi, jadi kita expanding.
Jadi maksudnya Telkom ini kan sedang.
Dari Telco menjadi digital telco.
Jadi sebenarnya kita tetap tidak meninggalkan telkonya.
Dan digital apa pun yang di-run di atasnya aplikasinya.
Jadi Telkom yang sedang terjadi adalah kita tetap menjalin connectivity.
Tapi yang kita lakukan tidak hanya lagi connectivity.
Tapi lebih dari itu kan.
Namanya kita menyebutnya ada yang connectivity.
Kita sebut dengan digital connectivity.
Kemudian yang kedua, pilar kedua adalah namanya digital platform.
itu adalah data server
Center, cloud, IoT, big data, dan seterusnya.
Nah, yang ketiga itu yang kita sebut dengan digital service.
Itu apps lah, pada dasarnya apps.
Guna menuju digital telco,
Telkom Indonesia terus meningkatkan kompetensi di internal perusahaan.
Kita juga membuka peluang untuk partnership.
Karena kan kalau di namanya apps itu kan sangat luas.
Dan bukan kompetensi aslinya kita.
Maka kita butuh kerjasama dengan partner.
Ini yang kita lakukan.
Nah, yang ketiga adalah kalau memang diperlukan.
Tidak tertutup kita mungkin melakukan akuisisi. Jadi.
Jadi sebenarnya itu yang terjadi.
Jadi kalau tadi ditanyakan transisi itu.
Ini lebih ke menambah kapabilitas kita yang tadinya hanya fokus di Telkom.
Menjadi sesuatu yang lebih dari itu, termasuk di dalam digital.
Dari Telkom jadi digital telco lah.
Yang digelar Kementerian BUMN di Nusa Dua Bali.
Telkom Indonesia menggelar business matching dengan investor potensial.
Baik dalam dan luar negeri.
Termasuk menggelar talk show dan corporate day.
Guna menjalin kerjasama menuju ekspansi bisnis Telkom Indonesia.
Kebetulan kan temanya salah satu.
Kalau tadi dengerin pembicaraan kan memang digitalisasi kan.
Nah, kita diminta untuk menyiapkan.
Menghubungi dengan beberapa mitra kita di luar yang bisa menjadi pembicara di sini.
Jadi itu yang kita support ke kementerian untuk dalam penyelenggaraan event ini. Gitu.
Pada saat puncak pandemi COVID-19,
Di mana salah satu aktivitas masyarakat dan bisnis dilakukan dari rumah.
Telkom Indonesia mampu tetap lancar.
Gencar menyediakan berbagai layanan digital.
Sehingga sektor pendidikan dan ekonomi bisa tetap berjalan.